Belakang ya. Aku jaga dari belakang ya.
Adam, Adam di mana?
Jangan pingsan ya kalau Bu Endang.
Masa kita diemin aja sih? Udah tahu Adam hilang.
Ya udah, kita cari yuk sebelum jejaknya hilang.
Tapi kakak jangan jauh-jauh ya.
Para warga dan hansip.
Kita harus atur strategi.
Supaya wewe gombel itu tidak beraksi lagi di kampung kita.
Setuju, Pak RT, bener banget itu.
Tapi Pak RT,
Strateginya bagaimana, Pak RT?
Eh, emang mau beli ragi di mana?
Wewe Gombel emang takut sama Ragi?
Aduh, udah atulah.
Dalam keadaan genting ini, tolong dimatikan dulu budeknya.
Ya. Udah, Pak RT, udah, nggak usah didengerin.
Biarin aja dia mah budek permanen emang.
Pokoknya sekarang kita harus cari Adam.
Sampai ketemu. Paham ya?
Ya pokoknya saya nggak mau tahu.
Harus dicari kalau perlu ke tengah kebun, tengah laut.
Harus sampai ketemu si Adam.
Oh, kita harus menyebar, Pak RT.
Kita harus bikin kelompok.
Kita atur siapa yang ke barat, ke timur, ke selatan, dan ke utara.
Ya udah sekarang gini aja.
Para warga sebagian ikut sama aku.
Sebagian ikut sama Sidik.
Nah, sebagian lagi terserah mau ikut sama si budek apa enggak.
Sekarang para warga, yuk kita semuanya nyebar ya.
Eh, tadi apa nih?
Ini wewe gombel kenapa sih di kampung sini?
Kan daek teu daek saya harus pura-pura berani untuk nangkap wewe gombel.
Demi menyelamatkan anak-anak yang di sini.
Kalau enggak mah saya bisa dicabut jadi RT-nya.
Pak, pelan-pelan, Bu.
Madam di mana, Nak?
Ya Allah, Bu Endang, sing sabarnya Bu Endangnya.
Bu Ranti, Adam itu diculik sama wewe gombel, gimana saya mau tenang?
Iya, Bu Endang, saya juga dengernya kaget, kaget pisan.
Bu Ranti, Bu Ranti, Bu Endang mau ke mana?
Saya mau cari Adam, saya takut Adam kenapa-napa.
Udah, Bu, mau ke mana, Bu? Istirahat.
Bu Endang, di luar teh bahaya. Bu Endang mendingan di sini aja.
Biar aja bapak-bapak semua lagi mencar buat nyari Adam di seluruh kampung.
Bu Endang di sini aja ya, Bu, ya.
Bu Ranti, saya nggak mau diem aja. Saya harus cari Adam.
Kan Bu Ranti tahu sendiri, Adam tuh makannya banyak. Kalau kelaparan gimana dia?
Bu Endang jangan khawatir, Adam gak akan kelaparan, ada persediaan lemaknya banyak.
Yang penting Bu Endang di sini aja daripada nanti Bu Endang ikut hilang juga.
Pokoknya saya nggak mau tahu. Saya mau cari Adam sekarang juga.
Istirahat aja, Bu.
Eh, Bu Endang.
Aduh, Bi Imah, gimana ini, Bu?
Mendingan sekarang kita ikut Bu Endang yuk. Kasihan kalau sendirian.
Iya, Bu, bapak-bapak udah keliling, udah nyebar nyariin anak-anak di kampung ini, Bu.
Aduh, gimana dong? Ini aku harus kasih tahu Zara supaya apa? Supaya dia nggak keluar malam-malam.
Aduh, Bu Messi ketinggalan zaman ya.
Ini tuh musimnya wewe gombel. Hati-hati, lagi ngincer anak-anak, Bu Messi.
Jagain tuh si Zara ya, Bu.
Udah permisi dulu ya.
Aduh, mesti kasih tahu Zara nih.
Aduh, oh, baru inget kalau Zara itu nggak ada di rumah.
Aduh, Zara ke mana sih?
Zara, jangan keluar malam-malam.
Ini nggak denger juga ya. Kita cari aja mendingan sekarang.
Ih, Mochi, kamu jangan jauh-jauh dong dari kita. Ayo sini.
Iya deh, Pril.
Ih, serem banget di sini.
Ih, seram dah di sini. Mendingan kita pulang aja ya, teman-teman.
Ya ampun Zara, ini tuh kubunya masih
Yaudah yuk cari lagi.
Aduh, ripuh nih kalau ada isu seperti ini nih.
Hantu wewe gombel, anak-anak diculik. Gimana tuh?
Tapi kalau menurut isu yang berada, wewe gombel itu berbentuk ibu-ibu, rambut panjang, baju putih, dan burayot.
Aduh, bayangin bentuknya aja udah males.
Kalau sampai ketemu mah aduh.
Perempuan rambut panjang, baju putih.
Tapi ngadepnya ke sana.
Wewe gombel bukan ya?
Aduh, kalau ngadep ke sana kan nggak kelihatan burayutnya.
Ah, ini mah ibu-ibu pasti yang lagi nunggu angkot.
Aduh, takut salah.
Bu, Bu, numpang tanya, Bu.
Hei, hei, hei. Aduh, Pak RT, masa nggak kenal suara saya, nggak tahu sih? Ini Messi sukai Rini Hoba.
Astaga, kenapa mukanya gitu?
Dikutuk ya? Apa gimana itu teh?
Serambang, sembarangan kalau ngomong. Ini saya lagi maskeran.
Pak RT, ini saya untuk kekinclongan di pagi hari.
Jadi ini adalah proses supaya besok saya bisa cantik.
Allah, Bu Messi.
Pakai baju begini, rambut panjang, muka cemong-cemong ada di sini.
Ngapain atulah pakai gitu-gitu mukanya?
Saya kepaksa begini keluar lagi begini, soalnya lagi nyari Zara, Pak RT.
Zara itu belum pulang dari tadi.
Sama, saya juga nyari Adam.
Nggak ada juga. Aduh, ke mananya?
Aduh, ya udah Pak RT, kita cari aja bareng-bareng yuk.
Itu mukanya nggak mesti dilepas aja ya. Ih, males ngeliatnya.
Eh, jangan, terserah itu mah.
Ah, geuleuh ah, nggak usah lah.
Sereman dibuka pakai lagi aja lah.
Udah kelanjur. Ah, gimana sih Pak RT?
Suaranya di arah sana.
Itu Adam lagi April.
Yaudah kita ke sana.
Jaga dari belakang ya.
Aku jaga dari belakang ya.
Duh, hati-hati. Adam, Adam di
Nanti Bibi traktir makan mie ayam.
Bila perlu nanti Bibi beliin sama abang-abangnya sekalian sama gerobak-gerobaknya.
Sekalian. Emangnya Bima punya duit? Ya, nanti minta sama Bu Endang. Banyak banget.
Sih ya. Bu Endang sabar atuh, Bu Endang. Kita berdoa aja mudah-mudahan Adam tuh baik-baik aja.
Tapi Bu Ranti, kalau Adam beneran diculik sama wewe gombel gimana?
Terus diapa-apain.
Bu Endang jangan suka ngomong yang enggak enggak.
Pokoknya kita cari Adam sampai ketemu dan kita tangkap siapa yang nyulik Adam.
Yuk sekarang kita nyari lagi yuk.